Telah berlalu, kini dunia telah memasuki lembaran baru di tahun 2020.
Namun Indonesia dan dunia masih mempunyai PR utama.
Yakni segera terbebas dari pandemi COVID-19.
dua ribu dua puluh dapat disebut sebagai tahunnya covid sembilan belas
Selama 9 bulan, Indonesia berjibaku untuk memerangi penyakit.
Yang disebabkan oleh virus corona ini.
Sejak pertama kali ditemukan akhir Maret 2020 lalu.
Sejumlah kebijakan telah dikeluarkan pemerintah.
Namun angka tambahan kasus positif harian terus bertambah.
Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Wiku Adhisa Smito mengatakan,
Masifnya angka positif COVID-19 dikarenakan masyarakat yang abai dengan protokol kesehatan.
Ini adalah bukti masyarakat masih ceroboh.
Sehingga mereka membahayakan diri sendiri dan orang lain.
Di tengah pandemi yang belum berakhir ini.
Jika keadaan ini terus berlangsung,
Ini seperti kondisi di mana masyarakat menggali kuburnya sendiri.
Namun sejumlah epidemiolog beranggapan.
Tingginya kasus COVID-19 di Indonesia justru diakibatkan pemerintah.
Yang tidak serius melakukan tracing, testing, dan treatment.
Serta kurangnya ketegasan pemerintah dalam memperlakukan penegakan hukum bagi pelanggar.
Ditambah sejumlah kebijakan yang dikeluarkan pemerintah.
Dinilai bertolak belakang dengan upaya meredam penyebaran COVID-19.
Pengesahan Omnibus Law Undang-Undang Cipta Kerja juga mewarnai 2020.
Setelah hanya dibahas sekitar 6 bulan, pada 5 Oktober 2020.
Pemerintah mengesahkan RUU paket kilat pemerintahan Jokowi Ma'ruf ini.
Melewati 64 kali rapat pembahasan.
DPR RI merampungkan 79 undang-undang terkait yang disusun menjadi 15 bab.
Dalam perjalanannya, RUU Ciptaker ini mengalami gelombang penolakan.
Dalam bentuk demo yang dilakukan buruh dan mahasiswa.
Aksi demo digelar di tengah pandemi.
Puncaknya ketika pemerintah mengetuk palu pengesahan RUU Ciptaker.
Aksi demo dilakukan hampir di seluruh daerah di Indonesia.
Korupsi menteri yang berujung reshuffle Kabinet Indonesia Maju Jokowi Ma'ruf.
Juga menjadi sorotan menjelang akhir tahun 2021.
Berawal dari terbongkarnya praktik korupsi Menteri Kelautan dan Perikanan Edi Prabowo.
Pada 25 November, KPK juga menetapkan Menteri Sosial Juliari Batubara.
Sebagai tersangka kasus bantuan sosial COVID-19 pada 6 Desember.
Saya sudah ingatkan sejak awal kepada para menteri Kabinet Indonesia Maju.
Sudah sejak awal.
Dan semua pejabat untuk hati-hati dalam menggunakan uang dari APBD kabupaten kota.
APBD provinsi dan APBN.
Itu uang rakyat.
Saya tidak akan melindungi yang terlibat korupsi.
Alhasil, Presiden Jokowi merombak sejumlah pos menteri dengan nama-nama baru.
Dan menambah 5 wakil menteri yang dilantik pada 23 Desember lalu.
Meski 2020 telah berlalu, namun masih ada sejumlah catatan yang masih bergulir di 2021 ini.
Selain COVID-19, polemik Front Pembela Islam mewarnai hari pertama di 2020.
Setelah pemerintah membubarkan dan melarang segala kegiatan di bawah nama Front Pembela Islam atau FPI.
Jenderal Idam Aziz menerbitkan maklumat.
Maklumat berisi pelarangan penggunaan simbol dan atribut FPI serta penghentian kegiatan Front Pembela Islam.
Maklumat ini berdasarkan surat keputusan bersama Menteri Dalam Negeri.
Menteri Hukum dan HAM, Menkominfo, Jaksa Agung, Kapolri, dan Kepala BNPT.
Kapolri meminta Satpol PP akan melakukan penertiban lokasi pemasangan atribut FPI dengan dibantu TNI Polri.
Selain itu, Jenderal Idam meminta masyarakat tidak mengakses, mengunggah, dan menyebarluaskan konten.
Terkait FPI.
Liputan CNN Indonesia.